Sejumlah sekolah di DKI Jakarta ditutup sementara karena ditemukan kasus positif COVID-19.
Temuan kasus ini tidak hanya pada peserta didik.
Melainkan juga dua orang guru yang terkonfirmasi COVID-19.
Momok yang dikhawatirkan ketika mengadakan pembelajaran tatap muka.
Bagaimana strategi Pemda DKI untuk bisa meminimalisasi
Atau meniadakan klaster-klaster baru di lingkungan sekolah.
Ke depannya sudah bergabung bersama saya Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Assalamualaikum, selamat sore.
Pak Wagub kembali bergabung dengan kita sore ini. Pak Wagub.
Assalamualaikum, selamat sore.
Mas Ikhlas, Ferdi Ikhlas.
Ferdi Ilyas, Pak.
Pemirsa CNN.
Ferdi Ilyas dan teman-teman dan pemirsa CNN.
Pak Wagub langsung saja.
Kita ingin konfirmasi lagi sejumlah hal terkait dengan penutupan sekolah di DKI Jakarta.
Kemarin Anda menyampaikan ada 7 sekolah ya.
Sampai hari ini sudah berapa, Pak?
Dan sebarannya di mana saja?
Jadi dari berdasarkan laporan sementara yang kami terima ya.
Sampai dengan kemarin itu ada 10 sekolah yang dihentikan sementara. Ya.
Jadi selama 5 hari ditutup, ada yang mulai dari 8 Januari.
Ada yang mulai 10, 11, 12, dan 13 Januari.
Ada di beberapa sekolah, di antaranya SDN Ceger 02 pagi,
SDN Islam Andalus.
Seman 20 Jakarta.
SMKS Malaka Jakarta.
Jadi sementara itu ya.
Jumlah yang terkonfirmasi.
Terkonfirmasi terpapar COVID-19 itu peserta didik 12.
Pendidik sendiri ada dua.
Jadi totalnya ada 14.
Demikian tidak ada satupun yang Omikron ya.
Oke, tindak lanjutnya apa, Pak?
Ke mereka atau sekolah sekolah ini yang kemudian ada terpapar kasus COVID-19?
Jadi yang pertama tentu sekolah tersebut yang dipastikan.
Ada warga sekolah yang terpapar.
Itu ditutup sementara selama 5 hari.
Kemudian sekolah melakukan pembersihan dan infektan.
Lagi, sekalipun itu dilakukan secara rutin dan berkala.
Kemudian yang ketiga.
Tentu yang bersangkutan ditangani oleh Dinas Kesehatan.
Apakah dibawa ke Wisma Atlet atau Rumah Sakit Sulianti Saroso.
Atau karantina.
kemudian yang berikutnya
Oke.
Kemudian yang berikutnya kita melakukan active case.
Spending, kemudian tracing ya.
Melakukan tracing, testing, dan treatment.
Jadi tidak kurang dari 30 orang ya.
Sesuai dengan standar yang diminta oleh WHO.
Dari setiap yang terpapar itu kita data.
Untuk dilakukan pelacakan.
Kepada siapa saja yang bersangkutan bertemu.
Kemudian dilakukan tes PCR untuk memastikan.
Tidak terjadi penyebaran ke warga lainnya.
Jadi itu yang kami lakukan.
Terkait dengan adanya peserta atau warga sekolah yang terpapar virus corona.
Oke, Pak Wagub, tracingnya kemudian dilakukan dari orang orang atau anak anak dan peserta didik yang tadi terpapar.
Kalau dimundurkan ke belakang, apakah ini juga dilakukan tracing yang sama begitu, Pak?

Ke depan, ke belakang dilakukan.
Jadi tracing itu ada aturannya, ada mekanismenya.
Siapa saja yang harus di tracing.
Kemudian di testing ya.
Sampai dengan di treatment.
Itu ada polanya oleh Dinas Kesehatan.
Untuk memastikan tidak terjadi penyebaran atau penularan.
Lanjutan kepada warga lainnya.
Dan kami sendiri juga ingin memastikan bahwa.
Dilakukan terhadap hal ini.
Kita meningkatkan satgas-satgas, kita optimalkan satgas-satgas yang ada di sekolah.
Untuk melakukan pengawasan, monitoring.
Yang ketiga juga kita pastikan bahwa anak-anak semuanya warga Jakarta.
Termasuk yang sekolah terlebih yang 6 sampai 11 tahun.
Kemudian Dinas Kesehatan juga melakukan active case finding.
Kepada sekolah-sekolah untuk melihat positivity rate-nya yang ada di sekolah-sekolah.
Jadi semuanya sudah ada prosedur SOP, langkah-langkah yang harus kita lakukan.
Terkait pencegahan, penanganan dan pengendalian COVID-19.
Oke, Pak Wagub, kita ingin juga menanyakan soal teknis pembelajaran tatap muka yang berlangsung.
Misalnya di SD ya.
Karena tadi banyak sekali anak anak SD kemudian yang terpapar begitu.
Ini apakah memang mereka dimasukkan dalam shift yang sama dalam satu hari atau satu shift saja?
Atau bagaimana pembagian mereka?
Atau ini tergantung kebijakan masing masing sekolah?
Secara umum memang dimasukkan dalam kelas dengan jarak yang sudah diatur.
Melaksanakan protokol kesehatan.
Jadi anak-anak itu kami minta pada orang tua yang di rumah bertanggung jawab.
Bahwa anak-anak pergi ke sekolah.
Dalam keadaan sehat ya, sehat walafiat ya.
Kemudian cuci tangan, disinfektan.
Kemudian juga membawa hand sanitizer.
Kemudian kami pastikan mereka menggunakan masker sesuai dengan aturan.
Dan syarat standar yang diminta.
Kemudian juga kita minta anak-anak berjarak hati-hati.
Terlebih bagi mereka yang menggunakan kendaraan umum.
Nah, sampai di sekolah juga, di sekolah jadi tanggung jawab.
guru, karyawan sekolah untuk memastikan anak-anak.
Mengikuti seluruh prosedur, tahapan, dan protokol kesehatan yang ada.
Termasuk mencuci tangan sebelum masuk ke sekolah.
Kemudian juga di dalam sekolah juga berjarak.
Tidak boleh makan berhadap-hadapan. Ya.
Umumnya kami minta mereka bawa makanan dari rumah masing-masing.
Dan tidak diperkenankan membuka masker, makan berhadapan-hadapan.
Jadi banyak sekali aturan ketentuan yang memang sudah diatur.
Disusun dan harus dilaksanakan.
Jadi penuh kedisiplinan dan tanggung jawab.
Alhamdulillah sampai hari ini lebih dari 10.429 sekolah yang melakukan PTM terbatas.
Kebetulan ada 10 yang sekolah yang terpapar dan jumlahnya ada.
Jadi ini memang tidak bermaksud mengecilkan atau mengabaikan.
Angkanya masih sangat kecil sekali.
Dari 10.000 sekolah yang ada.
Mudah-mudahan setelah 10 sekolah ini kita tentu berharap.
Tidak ada lagi sekolah yang terpapar COVID-19.
Karena tadi itu angka atau persentase yang menjadi toleransi atau tolak ukur.
Kasus di sekolah sekolah ini masih berada di batas yang aman begitu ya?
Itu memang ada aturan dan ketentuannya.
Jadi kami memang memenuhi syarat.
Dari DKI Jakarta sangat memenuhi syarat.
Lebih lagi DKI Jakarta didukung dengan sarana prasarana SDM atau tenaga nakesnya.
Yang cukup banyak dan.

Cukup berpengalaman di samping semua dukungan logistik yang cukup.
Karena memang sesuai dengan syarat yang ada, Jakarta memenuhi.
Sekalipun masih ada yang terpapar yaitu 10 sekolah dengan jumlah 14 orang.
Agar tidak kemudian muncul lagi kasus kasus terpaparnya peserta didik dan juga pengajar.
Di sejumlah sekolah yang ada di Provinsi DKI Jakarta.
Terima kasih Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria sudah bergabung dengan CNN Indonesia Newsroom sore ini.
Terima kasih Mas Ferdi Ikhlas dan pemirsa CNN.